Seiring dengan perkembangan teknologi dan semakin terbukanya perdagangan di kawasan ASEAN,
Untuk mempermudah transaksi keuangan lintas negara di kawasan.
Yuk, kita bahas lebih lanjut.
Apa yang dimaksud dengan Regional Payment Connectivity?
Regional Payment Connectivity atau konektivitas pembayaran lintas negara di kawasan.
Merupakan inovasi sistem pembayaran yang memungkinkan negara-negara di kawasan.
Untuk terhubung melalui sistem pembayaran yang sama.
Sistem pembayaran dapat menjadi lebih efisien, aman, dan inklusif.
Sehingga masyarakat dapat mengakses layanan keuangan.
Dan melakukan transaksi lebih mudah dan cepat.
Hal ini juga dapat membantu meningkatkan pertumbuhan ekonomi di wilayah tertentu.
Dan membuka peluang bisnis baru.
Kerjasama regional payment connectivity sangat penting.
Untuk memajukan sektor keuangan dan ekonomi di tingkat regional.
Sejauh mana kerjasama dalam regional payment connectivity telah dilakukan?
Dengan manfaatnya yang besar itulah,
Bank Indonesia bersama pemerintah.
Merealisasikan kerjasama pembayaran lintas negara di kawasan.
Seperti Kris Cross Border dengan Thailand pada tahun 2000.
Kemudian dengan Malaysia pada Festival Ekonomi Keuangan Digital Indonesia 2019.
Upaya tersebut juga sejalan dengan peran keketuaan Indonesia.
Di Pilar Ekonomi ASEAN 2000.
Bahkan terbaru, dalam KTT ASEAN ke-42 di Labuan Bajo,
Penguatan regional payment connectivity menjadi salah satu poin yang disepakati negara-negara.
Apa saja keuntungan dari kerjasama Regional Payment Connectivity?
Dalam memilih alternatif pembayaran,
Masyarakat perlu mempertimbangkan keamanan.
Kenyamanan, dan efisiensi dari setiap metode yang digunakan.
Dapat menjadi pilihan yang baik dalam meningkatkan konektivitas pembayaran di seluruh wilayah.
Namun, alternatif lain juga tetap relevan untuk dipertimbangkan sesuai dengan kebutuhan masyarakat.
Keuntungan implementasi kerjasama Regional Payment Connectivity.
Atau konektivitas pembayaran kawasan adalah.
Mendukung dan memfasilitasi perdagangan.
Dan aktivitas ekonomi lintas batas lainnya.
Mendorong ekosistem ekonomi dan keuangan kawasan yang lebih inklusif.
Serta mendukung usaha mikro kecil dan menengah atau UMKM.
Terutama untuk mendorong penetrasi dan eksposur UMKM di pasar global.
Kalau pengembangan Regional Payment Connectivity ini
Merupakan bagian dari tiga priority economy deliverables.
Pilar Ekonomi Keketuaan ASEAN 2025.
Untuk memperkuat integrasi ekonomi kawasan dengan memanfaatkan peluang melalui kerjasama konektivitas pembayaran di ASEAN secara multilateral.
Sinergi yang erat dan inovasi yang berkelanjutan.
Melalui keketuaan ASEAN 2023.
Indonesia dapat mewujudkan ASEAN sebagai pusat pertumbuhan yang kuat dan memiliki ketahanan ekonomi global.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.